Hal ini disampaikan oleh Ketua KPU Arief Budiman di gedung KPU Senin siang.
Arief menjelaskan belum rampungnya proses rekapitulasi situng KPU karena konsep pemilu kali ini yang dilakukan serentak, koneksi serta kelengkapan data di lapangan.
Ketua KPU akan berkoordinasi dan mengecek KPU Kabupaten Kota terkait situng KPU yang belum selesai.
KPU juga mempersilahkan pihak-pihak yang ingin mengaudit hasil kinerja KPU.
Rencananya KPU akan mengevaluasi pelaksanaan pemilu 2019 setelah sidang gugatan sengketa Pilpres.